Bertempat di ruang sidang utama Pengadilan Tipikor Bandung, sidang tuntutan kasus suap.
Dan jual beli jabatan dengan 5 terdakwa di antaranya Wali Kota Bekasi nonaktif Rahmat.
Effendi digelar daring pada Rabu siang. Terbukti menerima suap, Rahmat Effendi dijerat dengan pasal
Berlapis dan dituntut hukuman 9 tahun 6 bulan penjara dan denda 1 miliar rupiah subsidiar 6 bulan.
Selain itu, ia wajib membayar sisa hasil korupsi lebih dari 8 miliar 300 juta rupiah, serta hak.
Politik untuk memilih dan dipilih dicabut selama 5 tahun. Jaksa penuntut umum KPK juga menuntut
Empat terdakwa lain yang juga pejabat di lingkungan pemerintah Kota Bekasi, yaitu Jumhana
Lutfi Kepala DPK P3, M. Bunyamin Sekdis Penanaman Modal PTSP, Mulyadi Lurah Katisari, serta Wahyudin.
Camat Jati Sampurna masing-masing 4 tahun dan 5 tahun penjara serta denda 250 juta rupiah. Pidana.
Tambahan berapa tadi? Ya, ada dua ya, satu terkait pembayaran uang pengganti yang nilainya kurang lebih ada 8.
Miliaran. 8 miliar Lebih. Lebih lah. Ya. 8 miliar 371 juta Untuk uang pengganti. Ya. Kemudian ada juga.
Pidana tambahan terkait dengan pencabutan hak politik untuk dipilih selama 5 tahun sejak.
Yang bersangkutan atau terdakwa selesai menjalani pidana pokoknya. Itu pidana tambahannya. Kalau tuntutan pidana.
Menanggapi tuntutan JPU KPK, kuasa hukum terdakwa menyatakan akan mempertimbangkan kembali. Iya.
Nanti kami pertimbangkan kembali ya untuk peran tersebut karena memang ini melebihi dari.
Ekspektasi yang kami harapkan seharusnya kami mengira di awalnya paling dituntut sekitar 8 tahun.
Katakan ini hampir mendekati 10 tahun. Ada fakta-fakta yang dinilai tidak sesuai nggak? Nanti kami buktikan.
Kita dalam pledoi selanjutnya. Memang tadi tuntutannya berapa, Pak? 9 tahun 6 bulan. Iya. Ekspektasinya berapa? 8 tahun sih. 8 tahun. Iya. Terdakwa Rahmat Effendi adalah wali kota Bekasi dua periode.
Dan 2018 hingga 2022 yang terkena operasi tangkap tangan KPK di rumah dinasnya pada Januari.
Rahmat Effendi terbukti menerima suap dari pihak swasta untuk pengadaan lahan 10 miliar rupiah.
Dan menerima suap dalam lelang jabatan di lingkungan Pemkot Bekasi. Sidang akan kembali.
Digelar 2 pekan mendatang dengan agenda pembacaan nota pembelaan. Tony Oktora, Bandung, Jawa Barat.